Mau yang manis? Scan aja pakai Motion Pay.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Iya, sama-sama, Bu.
Suaranya mirip sekali dengan Livi.
Kok dimatiin sih?
Kayak suara Tovan ya?
Siapa yang telepon?
Enggak, Mila, bukan siapa-siapa.
Pasti cuma perasaan aku aja.
Sebenarnya Mila udah janjian mau ziarah bareng ke makamnya Mama sama Butini, Kak.
Tapi kayaknya Butini belum datang deh, Kak.
Soalnya mobilnya juga belum ada.
Nggak apa-apa ya, Kak, kita tungguin sebentar.
Karena belum bilang sama Kak Fadil tadi.
Mila juga nggak tahu kenapa.
Mila tuh pengen banget ditemenin.
Soalnya Mila udah nganggep Butini kayak eyangnya Mila sendiri.
Andaikan itu beneran ya, Kak.
Ya udah, kita tungguin.
Kak Fadil, itu mobil Butini.
Butini, makasih ya udah mau datang.
Iya, Ibu senang kok menemani kamu.
Yaudah, ayo Butini, Mila.

Maaf, Pak.
Begini, Mbak, saya disuruh merapikan makam ini, Mbak.
Siapa yang suruh Bapak untuk merapikan makam mama saya?
Kemarin ada bapak-bapak datang minta saya merapikan makam ini, Mbak.
Sampai bagus dan rapi.
Sama Mila, Kak. Ya mungkin aja Papa lupa atau belum nyampein aja. Iya mungkin ya, Kak.
Kalau gitu terima kasih ya, Pak. Oh iya, sama-sama, Mbak. Silakan, Bu. Pak.

Hari ini saya banyak kerjaan di klinik, jadi mungkin saya nggak bisa ikut.
Nggak apa-apa kan Mila kalau aku nggak ikut? Nggak apa-apa kok, Kak. Kalau memang Kak Fadil aja.
Pekerjaan. Nah, Fadil nggak usah khawatir ya, Ibu yang akan antarkan Mila. Terima kasih ya, Bu.
Nggak sekarang aku bilang.
Kamila? Iya, Bu.
Enggak, saya nggak kenapa-napa.
Kamu seperti mencari-cari.
Tadi saya lihat.
Kok nggak ada?
Enggak, Bu, bukan siapa-siapa.
Kita makan dulu yuk.
Gak ada masalah. Gimana? Lo udah
Dengan mata kepala lo sendiri kan tentang perselingkuhannya Fadil.
Cuman lo satu-satunya orang yang nggak tahu.
Kejadian apa dalam rumah ini. Dan lo akan terus tertipu sama permainannya Fadil. Mau tau kenapa? Karena orang rumahnya pun mendukung perselingkuhannya Fadil.
Dan cepat atau lambat mereka akan usir lu juga.
Sayang waktu itu HP gue nyebur.
Kalau nggak lu udah tahu semuanya.
Betapa brengseknya Fadil.
Betapa salahnya lo milih dia.
Dan lu nyanyiin gue.
Edo, kita jadi pergi kan?
Gak ada apa-apa kok.
Nanyain Fadil doang.
Mila mau mengucapkan banyak terima kasih ya.
Karena Om udah ngerapihin.
Merapikan makam mama kamu.
Soalnya kata Kak Fadil, Om yang lakuin.
Tapi bukan Om.
Bukan Om yang merapikan makam mama kamu.
Bukan Om Tama.
Emangnya ada yang merapikan makamnya mama kamu, Mila?
Dan katanya yang minta
Untuk dirapin itu bapak-bapak.
Ya, jadi Kamila sama Kak Fadil pikir.
Terus siapa dong ya?
Papa yang melakukan itu.
Apa salahnya?
Sekalipun itu haknya Kak Fadil, seharusnya aku tahu diri. Dan aku nggak boleh cemburu.
Aku akan bicarakan semuanya sama Kak Fadil hari ini.
Aku nggak boleh membiarkan masalah ini semakin berlarut-larut.
Kalau memang Kak Fadil mencintai perempuan lain, aku ikhlas.
Aku ikhlas meninggalkan Kak Fadil.
Tante Ambar mau ketemu sama Kak Fadil juga.
Ini Mama bawain sarapan untuk kamu.
Mama tahu kamu kan semalaman sibuk.
Tapi Mama harap kamu nggak lupa untuk pergi ke pesta pernikahan nanti malam.
Tenang aja, Ma.
Fadil nggak lupa kok.
Ya udah kalau gitu telepon Alena sekarang ya.
Ajak dia untuk nemenin Fadil ke pesta itu.
Berapa

Fadil nggak mau pergi sama Alena, Ma.
Fadil mau pergi sama Kamila.
Udah deh, Fadil.
Mama tahu kamu menolak karena di depan Kamila.
Makanya Mama datang ke sini di tempat di mana Kamila nggak ada.
Kamu harus bicara sama Alena.
Ada Kamila ataupun gak ada Kamila.
Fadil cuma mau pergi sama Kamila.
Ya udah gini aja deh, Fadil.
Kamu tanya aja dulu sama Alena.
Nah, kalau Alena nggak bisa,
Ya, terserah kamu.
Tapi kalau ternyata dia bisa,
Tolong dipertimbangkanlah Fadil ya.
Dan Mama juga mau dengar.
Tuh kan, Ma.
Kamu pasti lupa dengan ajakan aku kemarin.
Iya, aku udah mutusin.
Ya, mati lagi. Aduh, mana
Aku nemenin kamu ke acara itu ya.